Dua pelaku pencuri tas di Mojokerto Kamis siang babak belur dihakimi warga.
Keduanya tertangkap setelah korban berteriak maling.
Aksi nekat pelaku di siang bolong ini terekam kamera CCTV.
Inilah detik-detik aksi pencurian sebuah tas milik seorang sales elektronik.
Yang dilakukan oleh dua orang pemuda di Jalan Majapahit, Kota Mojokerto, Kamis siang.
Dalam rekaman, dua pemuda dengan mengendarai sepeda motor berhenti di pinggiran jalan.
Salah satu dari mereka menghampiri mobil pick up mengambil tas pemilik mobil.
Mengetahui kejadian tersebut, korban pun langsung mengejar pelaku dan berteriak maling.
Sehingga mengundang perhatian warga.
Para pelaku pun berhasil ditangkap dan menjadi bulan-bulanan warga hingga babak belur.
Beruntung nyawa kedua pelaku FS dan KM, warga Mentikan, selamat setelah petugas patroli.
Polres Mojokerto Kota tiba di lokasi kejadian dan mengamankan pelaku dari amukan warga.
Masukkan saya ke depan Columbia itu kan ngopi kan.
Nah, posisi tas diambil kan.
Saya juga nggak tahu, tahunya keluar dia bawa tas masukkan ke sweaternya.
Ketika yang bersangkutan tidak membawa lari kendaraan itu diketahui oleh warga.
Kemudian diteriaki maling sehingga sempat terjadi kejar-kejaran di situ.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Kedua pelaku saat ini ditahan dan menjalani pemeriksaan tentang pencurian.
Dengan pemberatan ancaman hukuman.
9 tahun penjara.